Ribuan warga Aceh memperingati 14 tahun tragedi gempa dan tsunami.
Bencana yang menimpa Aceh pada tahun 2004 itu diperingati pemerintah dan masyarakat Aceh.
Dengan berziarah ke kuburan masal serta berdoa bersama.
Peringatan 14 tahun tsunami dilaksanakan di berbagai lokasi di Provinsi Aceh pada Rabu pagi.
Ribuan masyarakat larut dalam doa bersama untuk arwah korban tsunami.
Yang melanda Aceh pada 26 Desember.
2004. Tsunami ketika itu menelan korban lebih dari 160 ribu orang.
Korban tak hanya berasal dari Aceh, tetapi juga dari berbagai daerah lain di Indonesia.
Yang kebetulan saat itu sedang berada di Aceh.
Kini masyarakat Aceh mengenang peristiwa itu sebagai musibah besar.
Dan mengambil banyak pelajaran darinya.
kini masyarakat aceh mengenang peristiwa itu sebagai musibah besar
dan mengambil banyak pelajaran darinya
kini masyarakat aceh mengenang peristiwa itu sebagai musibah besar
dan mengambil banyak pelajaran darinya
Dan selanjutnya sudah ada jurnalis Transmedia Ibnu Hajar.
Yang saat ini berada di kuburan masal Ulele, Kota Banda Aceh, Aceh.
Selamat siang, Ibnu.
Ibnu, sejauh ini apa saja yang dilakukan warga dalam kegiatan peringatan tsunami Aceh ke-14 ini?
Ya, selamat siang.
Saya kurang bisa mendengar pertanyaan Anda.
Tapi saya ingin menjelaskan bahwa posisi saya saat ini sedang mengikuti peliputan.
Di lokasi makam masal di Kecamatan Meraksa, Banda Aceh.
Di kuburan massal ini kita ketahui bahwa disemayamkan.
Sebanyak 14.000 lebih para korban tsunami 2004 silam.
Dalam satu liang di sini dimakamkan seluruh korban.
Nah, hari ini para warga Kota Banda Aceh dan juga warga dari berbagai daerah lainnya.
Mengunjungi tempat ini untuk berziarah.
Di sini para warga berdoa, melakukan zikir dan mengaji untuk mengirimkan doa kepada para korban.
Nah, saya juga ingin menjelaskan bahwa hari ini di Aceh.
Di seluruh lokasi yang pernah terjadi musibah tsunami dulu.
Hari ini memperingati 14 tahun bencana besar itu.
Seperti kita ketahui bahwa musibah besar tsunami 2004 di mata orang Aceh.
Hari ini memang dianggap sebagai sebuah musibah besar.
Namun juga tentu saja mengambil banyak hikmah dari bencana tersebut.
Di mana kita ketahui efek dari tsunami itu juga kemudian melahirkan perdamaian.
Antara pemerintah dengan pemerintah Gerakan Aceh Merdeka.
Kemudian tsunami juga kita tahu menjadi titik awal kebangkitan Aceh.
Di mana pembangunan Aceh pasca tsunami dimulai cukup begitu maju, begitu Alfian.
Baik, terima kasih Ibnu Hajar.